Video yang diunggah Oki Setiana Dewi menceritakan tentang perempuan di Jeddah yang ditampar suaminya, viral di media sosial dan jadi kontroversi.
Karena anjurannya untuk menutupi aib terkait kekerasan dalam rumah tangga.
Sementara di Indonesia, kekerasan dalam rumah tangga termasuk sebagai tindak pidana.
Kasus kekerasan rumah tangga juga mendominasi laporan yang diterima Kementerian Pemberdayaan Perempuan dan Perlindungan Anak pada tahun 2020.
Dan malam hari ini kita akan bahas bersama Alimatul Qibtiyah, Komisioner Komnas Perempuan.
Sebenarnya kami juga telah menghubungi pihak Oki Setiana Dewi untuk meminta tanggapan, namun hingga saat ini tidak ada respon ya.
Dan saya akan sapa Bu Alima. Selamat malam, Bu Alima.
Selamat malam, Mbak.
Ya, Bu Alima, terima kasih sudah bergabung bersama kami pada malam hari ini.
2 hari terakhir sudah trending video yang di upload oleh Oki Setiana Dewi di sosial media.
Pertama Komnas Perempuan ketika mendengar, melihat video tersebut?
Ya, terima kasih.
Kalau kita melihat secara tekstual apa adanya yang disampaikan di video itu, paling tidak mengesankan tiga hal ya.
Yang pertama adalah seolah-olah tidak masalah suami itu memukul istri.
Yang kedua adalah istri tidak boleh bercerita tentang kekerasan yang dialaminya untuk melapor.
Ataupun kemudian untuk misalnya menceritakan pengalaman-pengalamannya itu yang dialami.
Yang ketiga, seolah-olah kemudian ketika ada korban kekerasan dalam rumah tangga bercerita.
Itu seolah olah korban itu dianggap melebih-lebihkan gitu.
Nah, sehingga menurut saya sih ini kalau kita pahami apa adanya itu seolah-olah kemudian tidak empati ya terhadap korban KDRT.
Tapi Bu Alimah, memang harus kita berkata jujur bahwa kalau kita membaca sosial media, melihat komentar.
Ada yang pro, ada juga yang kontra. Artinya publik terbelah.
Sejauh ini bagaimana Komnas Perempuan memberikan arahan, memberikan pemahaman kepada publik secara objektif begitu ketika ada kekerasan dalam rumah tangga?
ya komnas perempuan
Komnas Perempuan melihat bahwa apa pun alasannya kekerasan dalam rumah tangga itu tidak dibenarkan.
Bahkan sebenarnya di dalam undang-undang penghapusan kekerasan dalam rumah tangga juga sudah diatur.
Kalau kita mengarah kepada landasan agama juga hampir semua agama tidak membenarkan adanya kekerasan di dalam rumah tangga.
Dan kalau kita lihat berdasarkan data yang dihimpun oleh Komnas Perempuan.
Angka kekerasan dalam rumah tangga itu cukup tinggi.
Yang paling tinggi adalah kekerasan yang dialami oleh istri.
Karena itu menurut saya perlu sebuah edukasi ya yang menyeluruh dan komprehensif terkait dengan informasi-informasi yang harus didapatkan oleh pasangan suami istri itu dalam hal ini terkait dengan persoalan-persoalan bagaimana menyelesaikan upaya-upaya persoalan di dalam keluarga itu.
Gitu.
Tadi Ibu menyebut bahwa agama juga melarang.
Tapi apakah Komnas Perempuan melihat faktor faktor lain, misalnya faktor budaya yang kemudian menjadikan wanita harus menahan diri begitu?
Seakan-akan harus menahan diri untuk tidak melaporkan kekerasan dalam rumah tangga.
Ya, menurut saya memang ada budaya-budaya yang seolah-olah membiarkan ya perempuan itu untuk kemudian menerima pasrah.
apa yang dialaminya.
Oleh karena itu sebenarnya ini juga perlu diubah ya.
Bahwa kita perlu melakukan edukasi kepada perempuan untuk melakukan komunikasi asertif dan berani speak up untuk menceritakan persoalan-persoalan yang dialaminya.
Nah, kita menceritakan persoalan itu bukan untuk sesuatu yang tidak menyelesaikan masalah ya.
Tetapi kita bercerita untuk mencari persoalan persoalan, menyelesaikan persoalan persoalan itu untuk diselesaikan.
Sehingga nanti harapannya tidak akan terjadi lagi ya kekerasan di dalam rumah tangga itu.
Meskipun sudah ada Komnas Perempuan, kemudian banyak juga orang yang sebenarnya bisa mengeluarkan isi hatinya, menceritakan di sosial media.
Tapi juga tidak sedikit yang menahan diri.
Kalau Komnas Perempuan lihat bagaimana perlindungan secara hukum dari regulasi atau undang-undang yang sudah dibentuk begitu untuk melindungi wanita.
Dari ancaman KDRT?
Ya, sebenarnya secara aturan sudah ada ya Mbak, Undang-Undang PKDRT.
Namun kalau kita melihat realitas yang ada di lapangan, justru korban KDRT itu banyak yang kemudian mencabut balik ya.
Mencabut laporan yang ada.
Kita ketahui bahwa sebenarnya di dalam siklus KDRT itu kan memang mengalami siklus yang bisa kita lihat ya.
Misalnya adanya ketegangan.
yang terjadi antara suami dan istri.
Setelah itu, setelah terjadi ketegangan, terjadi kekerasan.
Baik itu fisik, psikis, seksual ataupun ekonomi.
Selanjutnya juga kemudian setelah terjadi ketegangan itu, terjadi kekerasan.
Kemudian biasanya mereka ada bulan madu, ada minta maaf begitu.
Mohon maaf ya, saya menyesal gitu-gitu ya.
Nah, kemudian hubungan kembali membalik.
Membaik ya, tetapi kemudian nanti akan terjadi lagi gitu.
Sehingga dengan memahami siklus KDRT ini,
Ya, walaupun sudah ada undang-undangnya.
Maka terkadang kalau kita lihat fakta di lapangan banyak korban yang mencabut laporannya.
Jadi siklusnya bisa naik turun begitu ya.
Setelah mereka berkonflik, ada KDRT, kemudian ada minta maaf.
Tapi memang kalau dari pengamatan dan riset yang dilakukan oleh Komnas Perempuan.
Memang jika suami atau istri, karena KDRT bisa dilakukan oleh laki-laki atau perempuan.
Lagi? Ya, biasanya akan mengalami keberulangan ya.
Kalau itu dibiarkan.
Dan biasanya intensitasnya itu semakin besar.
Ya, kekerasan yang dilakukan itu semakin besar.
Misalnya kekerasan yang pertama hanya gebrak meja.
Nanti yang kedua bukan hanya meja lagi yang digebrak gitu.
Pipinya yang dipukul.
Nanti akan bertambah terus begitu.
Kalau kemudian tidak segera diselesaikan persoalan KDRT itu gitu.
Nah ini tamparan suami ataupun pelaku ya.
Walaupun memang namanya kita KDRT itu kan tidak selalu ya korbannya itu perempuan.
Walaupun kebanyakan korban adalah perempuan dan pelakunya adalah laki-laki.
Tetapi tidak di dalam prosesnya ya itu akan terjadi kekerasan-kekerasan seperti itu.
Dan semakin lama kayak seperti bola salju itu, Mbak.
Semakin lama semakin besar dan tingkat kekerasannya semakin tinggi.
Nah itu, ada grafis, ada minta maaf, nanti diulangi lagi.
Dan kemudian orang sudah mulai sangat bebas ya mengeluarkan ekspresi atau pendapat di sosial media.
Termasuk video dari Oki Setiana Dewi yang juga ini membelah pendapat netizen.
Apakah dari Komnas Perempuan punya apa ya?
Punya rencana untuk berdiskusi mungkin dengan Oki Stiana Dewi?
Karena kita tahu bahwa Oki Setiana Dewi adalah orang yang didengar.
Karena Oki adalah orang yang terkenal begitu.
Ya, sebenarnya kita memang belum membuka diskusi dengan beliau ya.
Tapi saya secara pribadi ada dalam satu WA group dengan beliau ya.
Dan tadi juga sempat ngobrol terkait dengan masukan-masukan dari teman-teman begitu kan.
Dan beliau mengapresiasi masukan-masukan yang ada gitu kan.
Misalnya saya memberikan masukan terkait dengan mungkin penjelasannya itu.
Kalau dititik beratkan supaya tidak memberatkan perasaan orang tua.
Misalnya ya, itu mungkin bisa, tetapi jangan berhenti sampai di situ gitu.
Karena itu nggak menyelesaikan masalah.
Oke, nggak diceritakan kepada orang tua.
Walaupun memang orang tua sih punya kewajiban ya untuk mengarahkan anaknya.
Tetapi setiap keluarga kan beda-beda kondisinya ya.
Misalnya memang tidak sampai hati menceritakan itu kepada orang tuanya.
Tapi jangan berhenti sampai di situ.
Tapi bagaimana diceritakan kepada lembaga layanan.
Diceritakan kepada aparat penegak hukum untuk mencari solusinya.
Hak hak perempuan di dalam keluarga itu terpenuhi.
Dan namanya Mbak Oki kan.
Ustazah, pengikutnya banyak sekali ya.
Khawatirnya kalau menyampaikan dan sangat terbatas di dalam waktu-waktu terbatas itu.
Nanti jamaahnya akan menerima tiga kekhawatiran tadi, Mbak.
Yaitu suami boleh memukul.
Lalu kalau dipukul nggak boleh bercerita.
Dan kalau orang bercerita itu jadi lebay gitu loh.
Nah, sup muka itu.
Ditangkap ya oleh jamaahnya gitu.
Namanya sebuah pernikahan itu ya tidak bisa.
Dilakukan dengan adanya kekerasan.
Atau per keluarga itu ya tidak bisa mentoleransi ya.
Apa pun bentuk kekerasan yang ada.
Baik, sebenarnya diskusi malam hari ini.
Bagi wanita maupun pria dalam konteks rumah tangga menghindari KDRT.
Tadi Ibu bilang bahwa.
Kalau belum berani cerita ke orang tua.
Bisa kepada layanan.
Boleh diberikan informasinya?
Layanan dari Komnas Perempuan atau lembaga terkait.
Yang mungkin bisa ditelepon.
Atau di email.
Atau dihubungi oleh penonton.
Yang mungkin punya.
Sedang punya kekhawatiran soal rumah tangga?
Ya, sebenarnya sudah banyak ya.
Di berbagai macam daerah.
Dan Kementerian Pemberdayaan Perempuan dan Anak.
Juga mempunyai perwakilan perwakilannya ya.
Di berbagai macam daerah.
Untuk kemudian membuka layanan layanan yang ada.
Dan juga sebenarnya.
Yang non pemerintah juga ada.
Misalnya kalau di Jogja yang saya tahu.
Kemudian juga lembaga lembaga layanan yang lain ya.
Termasuk juga di ormas keagamaan.
Saya tahu misalnya di Aisyah juga ada.
Di Muslimat juga ada.
Di kelompok-kelompok yang lain juga ada gitu kan.
Dan kalau misalnya.
Masih kesulitan gitu ya.
Komnas Perempuan ya.
Komnas Perempuan juga menerima pengaduan-pengaduan.
Baik lewat email.
Ataupun juga lewat telepon.
Ataupun juga audiensi langsung ke Komnas Perempuan.
Baik, Komnas Perempuan menegaskan.
Jika ada KDRT di dalam rumah tangga.
Atau kekerasan dalam rumah tangga.
Harus berani laporkan.
Setidaknya jika tidak dengan saudara atau orang tua.
Tapi bisa lembaga terkait.
Seperti Komnas Perempuan.
Terima kasih informasi yang begitu.
Mencerahkan di malam hari ini.
Terima kasih Ibu Alimatul Kiptiah.
Komisioner Komnas Perempuan.
Sudah berbagi bersama kami pada malam hari ini.